Wahai rakyat Pajajaran.
Izinkan kami untuk membawa Raden Kian Santang ke istana.
Jangan bawa Raden Kian Santang.
Biarkan Raden di sini. Biarkan dikuburkan di sini.
Karena kami tidak ingin berpisah dengan Raden Kian Santang.
Tapi kami harus segera membawanya jasad Raden Kian Santang ke Istana Pajajaran.
Kasihan jenazahnya jika berada tetap di sini.
Biarkan kami yang mengurusnya.
Kami yang akan mengebumikannya dan kami akan memandikan mayatnya.
Karena kami cinta Raden Kian Santang.
Kalau kalian cinta dengan Raden Kian Santang.
Seharusnya tidak menghalangi kami untuk membawa jasadnya ke istana Pajajaran.
Raden Kian Santang akan lebih tenang berada di sana.
Di sekeliling orang-orang yang dikasihinya.
Apa pun akan kami lakukan agar Raden Kian Santang tenang di dalam sana.
Terima kasih atas kebaikan kalian semua.
Kami akan segera membawanya jasad Raden Kian Santang ke Istana Pajajaran.
Rai! Rai Kian Santang! Rai!
Di mana dia? Putraku, Kakanda, di mana dia?
Putraku Kian Santang. Kakanda, di mana dia, Kakanda?
Rai, apa kau melihatnya?
Tidak, Raka. Tiba-tiba saja dia menghilang, Raka.
Tunggu, nak, putraku.
Putraku Kian Santang.
Putraku.